Yasin digendong bapaknya habis khataman, ya Allah.
Video aksi seorang ayah yang menggendong anak menjadi viral di media sosial.
Rekaman video yang diambil pada 20 Juni ini menggambarkan luapan kebahagiaan sang ayah.
Usai putranya berhasil menyelesaikan hafalan 30 juz Al-Quran.
Dengan tangis bahagia, Syamsul Huda, warga Mranggen, Kabupaten Demak ini
Menggendong anaknya berkeliling Pondok Tahfidz di lingkungan Madrasah Aliyah Negeri 1 Kudus.
Ia membacakan doa agar sang anak mendapatkan berkah dan bisa menjadi hafiz Al-Quran.
Rasa ungkapan senang aja.
Nang lek iso rampung untuk sanad ya tak gendong.
Nah, terus akhirnya digendong.
Ya kebetulan ada yang video itu.
Di lapangan itu ingatnya kayak orang tawaf, langsung saya ya nangis gugup, berdoa aja.
Allahumma akrimna bil Quran.
Allahumma akrimna bil Quran.
Waktu itu kok tiba-tiba kok ada bilang.
Apa cabai lah.
Ternyata oh, waktu dilihatin itu.
Udah viral di TikTok, di Instagram.
Sampai semua asatid membuat apa? Buat story di Instagram.
Yasin sendiri merupakan siswa kelas 12.
MAN 1 Kudus yang mengambil program tahfiz.
Ia mengaku lega bisa hafal 30 juz Al-Quran.
Serta berharap dapat melanjutkan pendidikan di salah satu pondok pesantren di Kota Kudus.